Sorot lampu berwarna merah putih menyinari mata grup bridge pada Kamis malam 17 Agustus.
Jembatan ini merupakan salah satu ikon di kota Perth, ibu kota dari negara bagian Australia Barat.
Tidak hanya di Mata Group Bridge, gemerlap lampu merah putih juga ada di Council House.
Future Lighting ini diinisiasi oleh Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Perth.
Agar masyarakat Indonesia di Australia bisa turut merasakan momen perayaan kemerdekaan.
Kita bekerja sama dengan City of Perth untuk menyalakan Perth menjadi merah putih dengan feature lighting.
Sebetulnya acara ini merupakan bentuk dari upaya kita untuk menyemarakan 17 Agustus.
Supaya lebih meriah, supaya lebih baik. Dan ini adalah pertama kalinya dilakukan.
Warga Indonesia di kota Perth tidak mau melewatkan momen spesial ini.
Mereka melakukan swafoto sembari mengikuti lomba yang diadakan oleh KJRI di Perth.
Peserta lomba dibebaskan menggunakan properti maupun atribut yang bertemakan Indonesia.
Ini baru pertama kalinya saya melihat ada lampu-lampu pada tanggal 17 Agustus.
Which is membuat saya sangat bangga.
Ada lomba jadi bisa sekalian ikut lomba ya.
saya gak tau menang gak
Spesial banget ya kayaknya tahun ini tuh untuk pertama kalinya kita.
Kayak memerah putihkan Perth gitu.
Yang lihat merah putih gitu di Perth tuh kayaknya gimana gitu.
Meski udara di ibu kota Australia Barat pada malam hari dingin.
Tidak menyurutkan antusiasme warga Indonesia di Perth untuk menikmati momen spesial setahun sekali ini.